Setelah tadi sempat terputus, kita akan kembali dengan rekan saya Priscila Dauhan yang ada di kediaman Menteri Sosial di Widya Chandra.
Yang tadi sempat mewawancarai Menteri Sosial yang lama, Khofifah Indar Parawansa, dengan Menteri Sosial yang baru, Idrus Marham.
Kita kembali ke Priscila yuk. Apakah sudah terhubung?
Cila, silakan dilanjutkan, terutama ini banyak pertanyaan-pertanyaan yang kekinian gitu.
Terutama untuk menteri sosial yang baru seperti beberapa tragedi sosial dan kesehatan yang terjadi di Papua misalnya.
Ya Budi, tadi saya sudah mengobrol sebentar dengan Ibu Khofifah.
Di mana Ibu Khofifah menjelaskan secara jelas bagaimana program-program yang sudah dijalankan.
Dan juga pesan-pesan untuk Pak Idrus mungkin ya, bagaimana untuk mengembangkan Kementerian Sosial ini.
Supaya lebih baik lagi dan tentunya untuk kepentingan rakyat.
Namun kita akan langsung mengobrol lagi dengan Pak Idrus di sini.
Pak Idrus, ini setelah 3 periode.
Menjadi Sekjen Golkar, lalu dikasih amanah menjadi Menteri Sosial.
Apa yang menjadi fokus Pak Idrus?
Jadi saya kira tadi yang pertama disampaikan oleh Mbak Khofifah, tadi ini kan sudah jelas.
Jadi tahapan program, kemudian penjadwalan pelaksanaan program, kemudian sistem.
Saya kira ini tinggal bagaimana kita memanage.
Jadi ada program sudah jelas, kemudian sistem sudah berjalan.
Tentu menteri yang baru ini tinggal bagaimana menggerakkan orang-orang yang ada itu sesuai dengan.
Sistem yang ada sehingga seluruh program-program kerja berjalan dengan baik.
Ya, sesuai dengan jadwal yang ada.
Dan selanjutnya saya ingin mengatakan, tadi saya juga dengan Mbak Vespa sudah bicara juga bahwa.
Saya ini jadi menteri, ya, ini adalah kemungkinan tinggal 1,5 tahun.
Ya, tinggal 1,5 tahun.
Makanya ketika saya tadi dengan Presiden, saya katakan bahwa.
Ya, kalau ini adalah kabinet kerja-kerja, maka Mensos baru ini adalah kabinet.
Mestinya akselerasi kerja.
Kalau tadi Mbak Pi mengatakan ini lari, ya ini mesti akselerasi kerja, ini harus kita cepat, tidak bisa.
Hanya sekedar kerja, 1,5 tahun kita harus kerja, tentu dengan program-program yang ada.
Nah, kemudian yang kedua adalah tadi mungkin belum disampaikan oleh Mbak Hafifah.
Dalam pemahaman saya, the main ini adalah menyangkut masalah kemiskinan.
Ya, peningkatan kesejahteraan masyarakat miskin.

Nah, kalau itu berarti meskipun ini domain.

Sosial, Kementerian Sosial.
Itu tidak berarti bahwa hanya tanggung jawab di situ, tapi tanggung jawab bersama.
Dan ada keterkaitan dengan kementerian lain, dengan lembaga-lembaga lain.
Dan karena itu saya kira juga perlu ada peningkatan dan penguatan sinergitas.
Ya, dalam rangka untuk mengatasi bersama dalam istilah, ya istilah apa namanya, muslimatnya.
Ini kita keroyokan gitu loh, kita gotong royong gitu loh. Jadi ini kita sama-sama, tidak bisa.
Nah, sehingga dengan demikian maka sinergitis ini penting.
Dan yang paling penting lagi adalah dari program-program yang ada, itu kita harus fokus.
Dengan tahapan-tahapan yang ada, waktu yang sudah tersedia.
Kita jangan mau melaksanakan semua pekerjaan tetapi tidak ada yang selesai.
Jadi harus kita fokus, jadi ada akselerasi kerja, kemudian ada sinergitas yang kuat.
Kemudian kita fokus pada program-program yang ada, saya kira itu yang harus kita lakukan.
Jadi 1,5 tahun ini cukup ya Bang Idrus?
Untuk menyelesaikan apa yang perlu diselesaikan di Kementerian Sosial.
Ya, saya kira begini ya. Jadi kalau kita bicara tentang orang miskin yang oleh Mbak Hafifah sudah dijelaskan.
Kalau tidak salah tadi 27 juta keluarga sekitar itu, kemudian 101 orang kalau kita coba ini.
Ini kan sebenarnya kita jangan berpikir ini mau diselesaikan semua.
Tetapi satu hal saya kira adalah satu prestasi dari pemerintahan Jokowi selama ini.
Ini sudah, Mbak Hafifah ini sudah mengurangi, tentu dengan bersama yang lain.
Sudah mengurangi kemiskinan 1,2 juta, setara dengan 0,6 ya Mbak Afifah ya.
Saya kira inilah sangat luar biasa. Nah, artinya adalah bahwa dari jumlah yang sekian besar itu.
Kurang demikian ini sudah prestasi dibandingkan dengan apa-apa yang sudah dicapai selama ini.
Nah, ke depan dengan kerja, akselerasi kerja, kemudian kita ada sinergitas yang kuat dari lembaga-lembaga yang terkait.
Bukan hanya lembaga pemerintahan, tentu juga dengan lembaga-lembaga sosial masyarakat.
Saya kira perlu kita juga secara bersama-sama ya dengan pola-pola seperti tadi yang disampaikan bahwa FIFA.
Kalau misalkan kita hanya tergantung kepada APBN, tentu tidak. Tetapi kan ada pola-pola lain yang harus kita kembangkan.
Nah, ini saya kira yang perlu kita nanti akan lihat kira-kira peluang-peluang.
Apalagi yang bisa kita kembangkan dalam rangka untuk mengatasi ya pendanaan, ya pembiayaan.
Dan lain-lain sebagainya dituangkan dalam berbagai program-program yang nyata yang bisa kita laksanakan.
Ya, Bang Idrus sangat jelas penjelasannya. Namun ini kita kembali lagi ke Golkar nih, Bang.
Ini artinya Bang Idrus ini rangkap jabatannya masih sebagai
Bagaimana bentuk komunikasi dengan Ketum nih Pak sampai saat ini?
Begini ya, yang pertama saya ingin mengatakan begini. Rangkap jabatan ketua umum.
Jadi Bung Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum DPP Partai Golkar dan Menteri Perindustrian.
Ya, kalau ditanya saya, ini justru saling memperkuat. Ya.
Saling memperkuat dan tidak mengganggu kinerja itu sendiri. Apalagi kalau sepersis yang dikatakan bahwa.
Baik Golkar maupun Kementerian Perindustrian itu sudah di situ dikembangkan sebuah sistem.
Dan sistem yang berjalan, tentu tidak begitu susah. Tinggal bagaimana kita memanage.
Ada delegation of authority, ya pendelegasian wewenang, kemudian pembagian peran-peran, distribusi posisi.
Ini kita atur sedemikian rupa, saya kira nggak ada masalah. Dan oleh karena itu sekali lagi, ya.
Rangkap jabatan Ketua Umum DPP Partai Golkar Bung Airlangga Hartarto itu tidak saling mengganggu.
Tapi justru saling memperkuat. Nah, sementara kalau ditanya tentang sekjen, itu silahkan diserahkan sepenuhnya kepada.
Ya, Ketua Umum sesuai dengan keputusan Munaslub 2017 yang lalu bahwa memberikan mandat sepenuhnya kepada
Airlangga Hartarto selaku Ketua Umum DPP Partai Golkar untuk melakukan revitalisasi. Revitalisasi saya kira ini.
Nah, tapi kalau kita memang melihat posisi sekjen di dalam manajemen suatu partai politik seperti Golkar yang kekuatannya
Ada pada sistem, maka memang sekjen itu posisinya sangat sentral. Tidak hanya sekedar bagaimana fungsi-fungsi administrasi.
Fungsi-fungsi pelayanan, fungsi koordinasi, tapi ada satu fungsi yang saya kira penting sekali dan perlu konsentrasi.
jadi bagaimana seorang sekian memahami masalah politik misalnya proses politik misalnya proses politik misalnya perusahaan politik bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis bisnis
Sekjen memahami masalah-masalah yang ada. Nah, kemudian masalah yang ada itu kita konseptualisasikan.
Lalu kemudian kita sinergikan dengan visi misi Partai Golkar, visi misi Ketua Umum.
Lalu setelah kita rumuskan dalam bentuk konsep program, lalu sekjen lagi berfungsi bagaimana mengkoordinasikan pelaksanaan daripada program itu.
Nah, ini memang perlu waktu.
Nah, oleh karena itu ya saya mengusulkan supaya biarlah ya sekjen ini siapa nanti orang yang menurut Bung Airlangga yang memenuhi kriteria itu.
Dan jangan lupa di situ sekjen kalau dalam bahasa yang lebih kekinian adalah memiliki kematangan organisasi, kematangan emosional, kematangan sosial.
Ya, kematangan politik dan kematangan intelektual, konsep.
Dan saya kira ini penting.
nah dengan itu
Dengan cara seperti itu maka sekjen dapat berfungsi mendampingi ketua umum dalam rangka menggerakkan partai ini.
Sehingga dapat memastikan mesin politik partai berjalan dan akhirnya target-target politik kita bisa capai.
Pemenangan pilkada, nah ini pemenangan pilkada salah satunya ini adalah Mbak Khofifah.
Sebagai calon gubernur dari Partai Golkar di Jawa Timur ini harus kita pikirkan ini.
Pemenangan pilkada, pemenangan pileg, dan yang paling penting juga adalah pemenangan pilpres.
2019. Waduh, luar biasa. Berarti artinya memang Pak Idrus rela begitu jika nanti saya.
Rela, tuntutan.
Jadi ini bukan persoalan apa, tetapi ada satu bahasanya Mbak Hopipan, kita harus legowo.
Iya, harus kita legowo karena ini adalah tuntutan dan kebutuhan sistem partai agar supaya ada jaminan.
Mesin politik bisa jalan.
Nah, saya kira inilah diperlukan satu kearifan dari kita semuanya.
Karena bagi kita yang sudah lama di partai ini, kita harus lebih mementingkan bagaimana partai ini bisa berjalan dengan baik.
Target-target politik yang telah ditetapkan sebelumnya kita bisa capai.
Saya kira itu, sehingga saya katakan harus betul-betul nanti ada sekjen yang memiliki kriteria seperti itu.
Sehingga dengan demikian sistem partai ini bisa berjalan, Bung Airlangga.
Merangkap sebagai Menteri Perindustrian, kemudian Ketua Umum itu bisa memastikan partai ini bisa berjalan dengan baik.
Jadi kita sama-sama berharap di Golkar sendiri bisa mencari jalan yang terbaik begitu dan Pak Idrus bisa menjalankan tugas sebagai Mensos dengan

Semangat ya, Pak.

Kofifa satu lagi Bu, pesan paling penting buat Pak Idrus ini sebagai nanti nih akan menjadi Mensos, pesan pentingnya apa nih Bu?
Begini, saya akan siap membantu.
Saya boleh jadi pembantu umum deh, anytime saya bisa membangun komunikasi, tidak harus setingkat menteri.
Tapi setingkat eselon 1 mungkin yang terkait dengan bantuan pangan, terkait dengan bansos rastra, terkait dengan PKH.
Karena ini memiliki sensitivitas terhadap dinamika angka kemiskinan.
Jadi saya rasa ini bidang di mana saya punya passion cukup kuat di dalamnya.
Jadi nggak usah khawatir.
Nggak usah dikasih honor, nggak usah dikasih transport.
Saya siap untuk membangun komunikasi dan ikut jadi pembantu umumnya beliau lah.
Jadi ini ada amal soleh dan orang yang amal solehnya banyak pasti barokahnya juga.
Jadi amal solehnya banyak, insya Allah menang Pilgub 2018 di Jawa Timur.
Jadi kalau amal banyak itu insya Allah ada barokah dari Allah.
Wah, ini seru sekali.
Sekali Budi di sini. Kita berharap Ibu Khofifah supaya bisa sukses di Jawa Timur ya Bu ya.
Ya, kembali ke Budi di studio. Silakan, Budi.
Baik, terima kasih Cila. Saya ngiri sekali dengan Anda yang ada di sana melihat suasana keakrabannya.
Dan juga saya lihat juga tadi kue-kuenya cukup enak gitu ya ada di depan Anda ya.
Baik, terima kasih sekali lagi Priscila Dauhan yang melaporkan dari kediaman resmi Menteri Sosial Republik Indonesia.